Abi berangkat dulu ya. Makasih, Oma.
Cherry berangkat dulu ya, Oma.
Aku harus kasih tahu Bobby kalau Nisa yang ternyata adalah pelaku sabotase kecelakaanku ini.
Pak dokter maksudnya Bang Oding.
Teleponan sama dokter Fahri.
Kan Pak Dokter Fahri.
Udah pesen banget berkali-kali.
Suruh gua jaga rahasia ini.
Benar, Bang Oding.
Jangan diem dong.
Itu Dokter Fahri.
Aduh, apes banget sih gua.
Kudu bohong dah nih.
Pak Dokter nelpon nanyain ibu.
Dokter Fahri minta tolong sama Oding.
Bang Oding pokoknya jagain.
Makanya Pak Dokter sering.
Lain kali Bang Odi nggak usah repot-repot lagi.
Kasih tahu ini tuh ke dokter Fahri.
Bilang aja di sini saya dan Abi baik-baik aja.
Kok nyebut-nyebut nama aku sih?
Kan yang biasanya ngasih obat ke mama kamu.
Aku gak tega ngeliat keadaan mama kayak gini terus.
Karena aku gak mau.
Untuk mengacak-ngacak keluarga kita.
Dan merampas semua harta kita.
Apa sih maksudnya Nisa?
Dia sedang bicarakan siapa?
Atau malah dia sendiri yang mau menguasai.
Apalagi yang kamu rencanakan, Nisa?
Belum cukup kamu bikin mama celaka seperti ini.

dewi jawab dong
Aku khawatir banget sama kondisi kamu.
Kamu jatuh di taman.
Ada yang luka atau gimana?
Obat kamu jangan lupa minum.
Dan juga jangan telat makan.
Dengar aku jatuh sampai khawatirnya seperti ini.
Terima kasih ya Allah.
Di saat aku dalam kesakitan.
Dan penderitaan seperti ini.
Malaikat pelindung untukku.
Perhatian Mas Fahri sama aku selama ini.
Apa benar kalau dia memang mencintai aku?
Pria seperti Mas Fahri.
Mau mencintai wanita seperti aku.
Aku baik-baik saja.
Hanya luka kecil.
Dan aku sudah makan juga sudah minum obat.
Mas Fahri gimana?
Sudah makan malam juga.
Dan sudah sholat?
Kamu hanya seperti sampah.
Yang kapan aja bisa aku buang.
Sesuka hati aku.
Kamu pikir lagi.

Aku nggak boleh memberi harapan ke Mas Fahri.
Karena itu sama aja memberi harapan ke diriku sendiri.

Apa aku melakukan itu?
Kalau nanti akhirnya.
Itu semua hanya akan menyakiti aku kembali.

Dengarkan jiwaku.
mendengarkan diwaku aku

Tak mungkin aku abaikan kata hati.
Ku harus jujur pada hatiku.
Kau dan aku.
Aku baik-baik saja, Mas.
Hanya luka kecil.
Aku sudah minum obatnya.
saat satu kolom
Selamat tinggal kenangan denganku.
Senyumku melepaskan kau pergi.
Aku baik-baik saja, Mas, hanya luka kecil.
Aku sudah minum obat, terima kasih.
Kenapa balasnya singkat banget kayak gini?
Terus kaku lagi.
Aku sudah minum obatnya, terima kasih.
Emang kayak ngelapor ke dokter gitu.
Kenapa sih emang gak mau cerita kenapa dia bisa jatuh?
Oke, udah.
Mungkin Dewi capek.
Mungkin dia ngantuk.
Dewi ngantuk, harus berpikiran positif.
Makanya dia balasnya singkat.
Karena dia ngantuk.
Oma, Abi berangkat dulu ya.
Cherry berangkat dulu ya, Oma.